Selain di tanah air tadi, semarak Ramadan juga dirasakan warga Muslim di Jepang.
Salah satunya lewat gelaran buka puasa bersama atau yang dikenal di sana namanya Iftar Party.
Minggu 20 Mei petang waktu setempat, Islamic Circle of Japan kembali menggelar iftar party di City Hall Kyotoku, Ichikawa, Prefektur Chiba di Jepang.
Acara diisi agenda Islam Zemi atau kajian seputar Islam yang tahun ini disampaikan oleh Ustadz Salman, seorang dai asli Jepang.
Karena itu, selain warga Muslim asal Indonesia, kemudian Pakistan, India, hingga Ghana, Afrika.
Acara juga terbuka untuk warga non-muslim atau warga asli Jepang.
Selain buka puasa bersama, agenda tahunan ini juga diisi salat maghrib berjamaah, sementara ibadah tarawih digelar di Masjid Hira Gyotoku.
Nah, langsung saja saya ajak Anda untuk mengetahui lebih lanjut lagi.
Langsung seperti apa sih suasana Ramadan di negeri Sakura?
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Skype, ada Ratna Wahyuni, mahasiswi doktoral di University of Tokyo.
Kita sapa langsung, halo Mbak Ratna, selamat pagi waktu Jakarta.
Halo Mbak Ratna, suasana di sana seperti apa nih kan?
Musimnya lagi semi nih. Apa yang membedakan di Indonesia dan juga suasana di sana?
Mbak, puasa atau Ramadan pada tahun ini di Jepang jatuh pada pertengahan musim semi ke musim panas.
Jadi suasana atau cuaca sendiri sangat mendukung, jadi suhu sekitar 20 sampai 25 derajat Celcius, cukup sejuk.
Mungkin nanti pada pertengahan atau akhir Ramadan akan sedikit akan menghangat seperti di Indonesia.
Durasi puasa sendiri.
Jadi subuh sekitar pukul 3 dan maghribnya sekitar pukul 7, Mbak.
Oke, kalau ada jadwal rutin nggak sih Mbak kalau di Jepang ini mungkin bersama dengan WNI di sana atau warga Muslim lainnya kan?
Kalau tadi kita informasinya sebelumnya ada iftar party nih, itu seperti apa sih?
Kemudian ada lagi agenda lain nggak sih?
Kan tadi kita sebelumnya menginformasikan soal iftar party yang ada di Jepang.
Ini buka puasa bersama ala masyarakat Jepang, mengundang yang non muslim bahkan.
Suasana di sana seperti apa, Mbak?
Ah iya, buka puasa bersama di Jepang sendiri banyak diadakan di masjid-masjid di Tokyo.
Ada buka puasa bersama di Masjid Indonesia Tokyo atau di Masjid Tokyo Jami.
Kebetulan kemarin saya sendiri menghadiri buka puasa bersama yang diadakan oleh Gyotoku Hira Masjid.
Jadi ini masjid yang terdekat dari rumah saya dan acaranya sendiri diadakan di City Hall.
Banyak warga Muslim yang menghadiri acara ini.
Bukan hanya warga Indonesia saja, tetapi ada juga Muslim asli Jepang, Mbak.
Kemudian ada yang dari Bangladesh, Muslim India, dan lain-lain.
Selain warga Muslim, warga asli Jepang sendiri yang non-Muslim juga antusias menghadiri acara ini.
Dan mereka antusias bertanya tentang puasa sendiri itu seperti apa dan juga Islam itu seperti apa.
Karena sebelum diadakan buka bersama ada semacam zemi tentang Islam.
Maksud saya lecture tentang Islam, dan mereka sangat tertarik untuk bertanya di sana.
Mungkin ada sekitar 200 orang yang hadir kemarin malam.
Oke, Mbak Ratna, ini yang menarik adalah acara tersebut mengundang warga Jepang yang bahkan non-muslim begitu.
Sementara Mbak Ratna sendiri kan menggunakan hijab.
Ada nggak sih orang-orang di sana yang kemudian antusias atau bertanya kenapa sih harus berhijab atau segala macamnya?
Seperti apa kemudian jawaban masyarakat muslim di sana kepada masyarakat non muslim yang akhirnya membentuk toleransi ini terwujud loh di Jepang?
Iya, alhamdulillah saat ini warga asli Jepang sendiri
Sangat menerima kami yang berhijab.
Kebetulan Mbak, hari Sabtu kemarin ada festival yang diadakan di universitas tempat saya belajar saat ini.
Jadi sebenarnya acara ini rutin diadakan setiap tahun.
Nah, kebetulan tahun ini bertepatan dengan Ramadan dan kami organisasi mahasiswa Muslim yang ada di universitas membuka stand untuk trying hijab buat warga Jepang.
Saya ikut berpartisipasi di sana.
Dan antusias warga Jepang sendiri cukup tinggi.
Banyak sekali mereka yang ingin mencoba memakai hijab malah.
Dan mereka merasa kayak apa, sugoi, apa ya, excited gitu.
Wah, ternyata wajahku pakai hijab itu cantik ya.
Ternyata mudah mudah sekali memakai hijab.
Terutama kalau pakai hijab instan gitu, mereka merasa excited dan heran.
Ternyata mudah pakai hijab begitu, Mbak.
Oke, kalau di luar agenda-agenda menarik yang dilaksanakan di Jepang, pasti ada kerinduan ke Indonesia.
Apalagi makanan, saya yakin sekali ya.
Kalau biasanya kita buka puasa langsung ke pasar beli makanan buat buka.
Di sana susah nggak sih cari makanan untuk buka puasa ataupun sahur?
Kalau makanan buka puasa sendiri enggak susah, Mbak.
Cuman seringnya itu kita, terutama yang saya sudah lama di sini.
Sekitar 3 tahun, jadi kangen gitu sama kayak kalau di Indonesia kan biasanya ada nih es dawet, es kolak, dan es-es yang lain itu. Mhm.
Jadi kepengen sekarang ya.
Tapi kalau di sana berkumpul dengan masyarakat Indonesia misalnya, ada undangan dari kedutaan.
Suka ada tukar makanan Indonesia nggak yang akhirnya menghilangkan sedikitlah kerinduan makanan Indonesia?
Jadi kalau di
Ini ada Masjid Indonesia Tokyo, Mbak, alhamdulillah.
Jadi biasanya kami kalau rindu masakan Indonesia, kita bisa menghadiri buka puasa bersama yang diadakan di Masjid Indonesia Tokyo.
Yang letaknya itu tidak jauh dari kedutaan Indonesia.
Dari KBRI Indonesia.
Oke, menarik ya, seru sekali rasanya.
Tapi begini, Mbak Ratna.
Sebagai mahasiswa di sana, saya yakin Mbak Ratna ini update juga dengan perkembangan informasi yang terjadi di tanah air.
Sebagai wanita berhijab.
Tanggapan Mbak Ratna soal teror yang belakangan terjadi di Indonesia seperti apa sih?
Ada pesan mungkin?
Iya, kemarin saya sempat membaca, mengikuti berita tentang teror bom yang kebetulan terjadi di Surabaya.
Saya sendiri asli Surabaya dan saat mendengar berita tersebut sempat shock.
Dan sedih, sedih banget, Mbak.
Lokasi salah satu kejadian tersebut juga letaknya sangat dekat sekali dari rumah saya di Surabaya.
Hanya sekitar berjarak 2 km.
Dan biasanya saya juga sering melewati tempat tersebut.
Jadi cukup shock dan kaget.
Sedih, ya sedih banget.
Dan berharap semoga kejadian tersebut tidak terjadi lagi dan suasana kembali kondusif di Surabaya.
Kita aminkan bersama.
Semoga keluarga juga di sana baik-baik.
Saja, tidak ada hal-hal seperti ini menimpa lagi.
Khususnya di kota Surabaya.
Mbak Ratna, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami.
terima kasih mbak
Di Viral Ramadan.